Lebaran tahun ini merupakan lebaran kedua di tengah pandemi COVID-19.
Berbagai kebijakan telah diluncurkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk menahan laju pergerakan masyarakat.
Agar tidak jadi lonjakan kasus COVID-19.
Lalu apa jurus Pemprov DKI Jakarta dalam mengatasi pandemi COVID-19 pasca Lebaran?
Untuk mengelaborasinya, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Selamat sore Pak Anies, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat sore.
Minal aidin faizin, batin.
Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak Anies.
Momen Idul Fitri untuk Pak Anies dan juga keluarga ini seperti apa?
Udah makan ketupat belum Pak tadi pagi Pak?
Udah, tadi pagi.
Kita sholat Id sama-sama di rumah, habis itu makan ketupat, makan lontong.
Bersama dengan kakek neneknya anak-anak.
Jadi kumpul saja di rumah. Oke.
Pak Anies, tadi saya lihat kayaknya Bapak lagi di mobil.
Mungkin memantau situasi.
Jalanan di ibu kota tadi di berita sebelumnya tampaknya masih ramai begitu.
Masyarakat padahal sudah dihimbau untuk tetap di rumah saja.
Pemerintah sudah melarang untuk mudik lokal atau mudik aglomerasi.
Data dari Pemprov DKI ataupun berdasarkan pantauan Pak Anies di lapangan.
Banyak warga yang membandel, Pak?
Begini, memang kalau bicara tentang pengambilan gambar.
Satu jalan saja tidak cukup untuk menggambarkan Jakarta.
Tapi secara umum.
Warga memang berada di rumah.
Bahkan kalau dilihat.
Adanya kegiatan ziarah.
Biasanya di tempat-tempat sekitar TPU itu macetnya ekstrim.
Hari ini tidak ada kemacetan-kemacetan.
Yang praktis tidak ada kemacetan.
Apakah ada kendaraan di jalan? Tentu ada.
Tidak mungkin nol.
Tetapi kemacetan bisa dibilang tidak ada.
Bahkan tadi yang saya sampaikan.
Kalau tempat-tempat ziarah itu.
Itu biasanya padat.
Nah, ini walaupun udah pada mudik.
Di tahun-tahun biasanya itu macet.
Tahun ini sama sekali tidak.
Artinya warga secara umum berada di rumah.
Ini penduduknya 10 juta.
Jadi kalau 10 juta.
Kalau ada 50 ribu, 100 ribu yang terlihat di luar.
Ya, itu bagian dari yang mungkin harus melakukan kegiatan.
Tapi kami sampaikan apresiasi.
Milih untuk berada di rumah.
Berkegiatan di rumah.
Sehingga semua sama-sama jaga protokol kesehatan.
Yang kita harus antisipasi adalah nanti.
Hari-hari sesudah masa liburan ini selesai.
Karena sesudah itu.
Kita akan ketemu dengan mereka-mereka yang sempat pergi meninggalkan Jakarta.
Sebelum tanggal 6.
Mereka tentu akan kembali.
Nah, di situ nanti kita.
Hari Senin besok kita akan umumkan detailnya.
Kita akan melakukan pemantauan.
Mereka mereka yang kembali di level R, level RW.
Bila ada di antara mereka yang memiliki gejala,
Respon cepat.
Harapannya itu ikut membantu mengendalikan.
Agar tidak terjadi lonjakan.
Bulan Januari, Februari.
Bahkan bulan Februari kemarin.
Kasus aktifnya 26.
Kasus aktif itu artinya.
Ada 26 ribu orang yang positif.
Atau dirawat di rumah sakit.
Saat ini angkanya sekitar 5.000 sampai 6.000.
Nah, bulan Januari Februari.
Adalah dampak besar dari gelombang.
Apalagi bulan Desember, akhir Desember itu.
Liburan akhir tahun itu.
Tercatat 450 ribu kendaraan keluar dari tol Jakarta.
Bahkan yang tanpa tol.
Berarti sekitar setengah juta.
Setengah juta kendaraan ke Jakarta.
Gelombangnya Januari, Februari.
Kita rasakan itu dampaknya luar biasa.
Nah, tahun ini.
Dengan adanya kampanye.
Kemudian ketaatan masyarakat.
Lebaran tahun ini.
Kita tidak menyaksikan gelombang yang naik lagi.
Seperti bulan Januari, Februari.
Itu harapan dan ikhtiar kita.
Memandang ini sebagai usaha selamatkan kita semua.
Jadi bukan semata-mata melarang.
Sama seperti gini kira-kira.
Kalau dokter menyampaikan.
Makan makanan yang berminyak misalnya. Bukan.
Bukan semata-mata untuk melarang.
Tapi demi keselamatan.
Begitu juga yang sedang diikhtiarkan.
Oke, ikhtiarnya supaya tidak ada lonjakan kasus.
Tapi kita pengen tahu, Pak.
Dari evaluasi Pemprov DKI.
Seberapa efektif sebetulnya pengeluaran kebijakan?
Ataupun surat SIKM ini.
Untuk menahan pergerakan masyarakat keluar dari ibu kota, Pak Anies?
Kalau dari sisi waktu antara.
Tampaknya komunikasi kami terputus dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Nanti kami akan mencoba menghubungi Gubernur DKI Jakarta kembali, Anies Baswedan.
Kita beralih ke informasi lainnya terlebih dahulu.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Merayakan Idul Fitri 1442 Hijriah bersama keluarga besar.
Di kediaman pribadinya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Usai sholat Idul Fitri berjamaah.
Perayaan dilanjutkan dengan kegiatan internal keluarga.
Sejumlah anggota keluarga Anies Baswedan.
Merayakan Lebaran tahun ini.
Di kediaman Gubernur DKI Jakarta itu.
Meski hanya didatangi anggota keluarga terdekat,
Mereka tetap menerapkan protokol kesehatan.
Sesuai arahan pemerintah.
Anies berpesan kepada masyarakat.
Untuk melaksanakan silaturahmi secara virtual.
Guna mencegah penyebaran COVID-19.
Dengan mematuhi protokol kesehatan.
Anies berharap semoga Lebaran kali ini
Menjadi lebaran terakhir dalam kondisi pandemi.
Per family mah ya.

dengan lebih cepat
dan dengan lebih cepat
Nanti sembuh.

Itu badannya. Nah.
Satu.
Dan saya ingin menyampaikan terima kasih.
Warga yang memilih untuk menyelenggarakan di rumah.
Memilih untuk bersama-sama tidak mudik.
Bukan sesuatu yang mudah.
Tapi itu tadi.
Puasa mengajarkan pada kita pengendalian diri.
Ya, kami akan lanjutkan perbincangan kami.
Dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ya, Pak Anies bisa diteruskan.
Seberapa efektif SIKM yang sudah dikeluarkan oleh Pemprov DKI?
Untuk menahan laju pergerakan masyarakat keluar dari ibu kota.
Kota Pak Anies?
Sebelum tanggal
Masyarakat masih bisa bergerak.
Dan itu jumlahnya cukup banyak yang meninggalkan kawasan Jakarta.
Kemudian sesudah itu.
Arahan dari pemerintah pusat adalah.
Untuk mereka yang bekerja.
Maka tugasnya dikeluarkan dari tempat kerja.
Nah, mereka yang harus urusan keluarga.
Baru menggunakan SIKM.
Jadi di luar orang yang bekerja.
Hanya untuk keluarga, maka relatif terkendali.
Karena dari aplikasi kita buat.
Karena tidak memiliki bukti untuk bisa menguatkan arah perjalanan.
Jadi itu untuk kegiatan warga yang membutuhkan SKM.
Tapi kalau untuk surat tugas.
Karena bekerja, maka tidak dari kami.
Tidak di tempat bekerjanya.
Nah, jadi saya ingin sampaikan di sini.
Faktanya sudah banyak yang meninggalkan sebelum tanggal 6.
Sesudah itu baru masa pengendalian.
Nah, sekarang kita harus antisipasi.
Sudah tanggal 15, 16 besok.
Ketika kita sudah mulai melihat arus kembali.
Maka kita harus antisipasi untuk bisa deteksi.
Bila ada mereka mereka yang positif ketika sampai ke Jakarta.
Atau bergejala pada saat sampai di Jakarta.
Koordinasi kemarin hari.
Ini Rabu, jadi Selasa malam kemarin.
Maaf, Selasa malam.
Itu nanti akan ada pengendalian yang tinggi.
Kemudian yang dari timur.
Bersama dengan Kementerian Kesehatan juga akan melakukan.
Pengecekan random pintu-pintu masuk.
Artinya strategi antisipasi sudah disiapkan.
Menjelang nanti arus balik pada tanggal 6.
Dan juga koordinasi dengan lintas kementerian.
Tapi kita ingin tahu dari Pemprov DKI sendiri.
Seberapa siap Pak tempat karantina?
Untuk mengantisipasi jika nanti ada lonjakan kasus.
Pasca arus balik ini, pasca Lebaran ini, Pak?
Ya, mudah-mudahan tidak terjadi.
Persen bulan Februari kemarin.
Tapi bukan berarti kemudian kita santai.
Tapi bahwa siapan ada.
Saya rasa kita dari awal relatif siap.
Ada lebih dari sekarang itu 100 rumah sakit.
Yang berada dalam jejaring penanganan COVID.
Kemudian Wisma Atlet.
Kemudian hotel, dan lain lain.
Jadi secara prinsip ada kesiapan.
Tapi kita tidak menginginkan ada lonjakan.
Kita jaga sama-sama.
Oke, kita tidak menginginkan lonjakan.
Tapi strategi antisipasi sudah disiapkan Pemprov DKI.
Untuk menyiapkan tempat-tempat karantina.
Koordinasi dengan lintas kementerian.
Tapi apakah ada strategi lain, Pak?
Selain memperpanjang PPKM Mikro.
Untuk bisa menahan laju penyebaran COVID-19 pasca Lebaran ini, Pak?
Dari sisi pemerintah, kami di pemerintahan.
Secara makro ada kebijakan pengendalian pergerakan penduduk.
Tapi dari sisi mikro, siap kita.
Menggunakan masker, menjaga jarak.
Karena dulunya kan penularannya tidak minta izin pemerintah ya.
Penularannya kan ketika kita ketemuan.
Ketika kita interaksi, pada saat itulah terjadi penularan.
Satu, dari sisi aturan ada.
Sisi lain, kita-kita sebagai masyarakat.
Kita pastikan pakai protokol kesehatan semua.
Kegiatan kita.
Ini terkait dengan strategi untuk bisa mengurangi.
Ataupun menekan angka penyebaran COVID-19.
Kami mengecek data dari Kementerian Kesehatan.
Ternyata Provinsi DKI Jakarta termasuk yang strategi pencapaian targetnya.
Untuk vaksinasi yang paling tinggi, Pak.
Untuk seluruh provinsi di tanah air, Pak.
Kemudian ke depannya setelah Lebaran ini.
Apakah kemudian akan terus digenjot?
Agar target vaksinasi ini berjalan.
Tanpa ada halangan atau memang ada kendala-kendala?
Yang saat ini sedang menjadi concern dari Pemprov DKI, Pak?
Secara kapasitas memang kita siapkan untuk bisa all out.
Kami bisa sampai 158 ribu vaksinasi per hari.
Itu kapasitas yang kita siapkan.
Dalam kenyataannya kita melakukan vaksinasi sekitar 80-an ribu.
Kita menyesuaikan dengan jumlah vaksin yang kita terima.
Begitu kita terima vaksin, langsung kita eksekusi.
Jadi secara organisasi kita sudah tata ini sebelum vaksin datang.
Tahun lalu kita sudah siapkan skenario nya.
Kita sudah siapkan proses kerjanya.
Sehingga begitu vaksinasi dimulai,
Kita sudah punya sistemnya dan berjalan baik.
Dan itu kemudian terlihat.
Terlihat dari apa?
Capaian vaksinasi yang cukup tinggi di Jakarta.
Kemudian kita melakukan kampanye masif.
Semua kelurah, gerakan RT RW.
Memastikan lansia di wilayahnya tervaksinasi.
Tapi ada komponen masyarakat yang sampai sekarang masih belum mau divaksin.
Tapi sebagian dari mereka masih belum mau melakukan vaksinasi.
Karena itu dicatat.
Sebagian masih belum mau.
Nah, kita perlu waktu untuk meyakinkan mereka agar mau.
Itu pun kita sudah bisa dibilang termasuk yang paling tinggi di seluruh tanah air.
Alur kerjanya ada.
Kemudian begitu vaksin datang, langsung gerak.
Kita akan masifkan terus ke depan.
Oke, artinya kendalanya adalah bagaimana meyakinkan masyarakat ibu kota.
Yang belum mau untuk divaksin.
Itu kendalanya ya Pak ya.
Terakhir pesan Pak Gubernur untuk warga ibu kota di masa hari kemenangan ini.
Di Hari Raya Idul Fitri ini apa, Pak?
Mari kita rayakan kemenangan ini.
Sebagai tanda bahwa kita selama Ramadan mengendalikan diri.
Mengendalikan diri selama puasa.
Sekarang giliran kita mempraktekkan pelajaran pengendalian diri itu.
Mengendalikan diri saat Lebaran.
Kemudian menjaga protokol kesehatan.
Sebagaimana kita kemarin berlatih menjalani bulan suci Ramadan.
Saya ingin sampaikan terima kasih kepada masyarakat.
Yang memilih untuk mentaati seluruh anjuran pemerintah.
Saya juga berharap kita semua.
Bisa terhindar di wabah.
Dan terus bisa berkegiatan dengan baik.
Semoga seluruh masyarakat Indonesia dan juga warga ibu kota.
Bisa terhindar dari wabah dan tidak ada lonjakan kasus.
Pasca arus balik setelah Lebaran ini.
Terima kasih sekali Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak.
Salam untuk keluarga.
Sehat selalu, Pak Anies.